Ya baik, saya akan menjawab pertanyaan dari mbaknya dulu.
Barang bukti uang yang kita sita itu.
Yang diambil oleh tersangka kepada korban.
Karena koper pertama tidak muat.
Koper kedua yang baru muat.
Habis itu mentransfer ke ibunya dan lain-lain.
Jadi total uang yang bisa kita sita.
Karena udah dipergunakan oleh pelaku.
Tim kami menangkap di Palembang.
Pertama hasilnya adalah kematian itu.
Jadi dipastikan sudah mati lebih dari itu.
Tidak ada tanda-tanda perlawanan dari korban sendiri.
Dan yang ketiga, mulut dibekap.
Mulut dibekap sehingga tidak ada pernafasan.
Dan ini posisi jasad utuh ya.